4 hari sudah sekitar 1.000 korban banjir di Cipinang Melayu mengungsi ke Masjid Universitas Borobudur.
Yang dijadikan posko pengungsian.
Bantuan terus datang, termasuk kunjungan dari pejabat pemerintahan.
Veronica Tan, istri Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama,
Mengunjungi pengungsi banjir Cipinang Melayu di Masjid Universitas Borobudur Rabu pagi.
Veronica memantau kondisi kesehatan pengungsi sambil melakukan pendataan terkait kebutuhan dasar.
Dan juga kebutuhan pasca banjir dari 1.033 jiwa yang terpaksa menginap selama 4 hari di posko ini.
Menurut Veronica, kunjungan ini adalah agenda dinas bersama Organisasi Pembinaan Kesejahteraan Keluarga Jakarta yang ia pimpin.
Datang juga untuk memantau, kira-kira dari setelah kita bantuin apalagi yang kurang.
Nah, seperti saya lihat ini sebenarnya banyak anak-anak yang sebenarnya mereka juga nggak sekolah.
Sebenarnya kalau dikumpulkan atau kita mungkin kasih.
Alat tools edukasi buat mereka sambilan mereka bisa menggambar, mewarnain itu juga baik.
Nah, makanya kita lihat apa yang dibutuhkan, ya segera kita lakukan apa yang bisa kita lakukan.
Mohon maaf Bu, ini bagian kunjungan dari dinas atau pribadi atau apa Bu?
Ya, ini kan saya sebagai tim penggerak PKK ya.
Ya, seharusnya memang sama tim dan juga dengan Ibu Wali kita sama-sama mantau gitu.